Apa yang disampaikan oleh
Rais Am kemarin.
Ya menurut sampean.
Menyindir siapa itu ya?
Saya kira beliau.
Mengatur secara umum saja ya.
Karena selama ini.
Yang menjadi pengalaman NU.
Kegelisahan yang lama sebetulnya ya.
Bahwa NU sering diseret-seret ke sana kemari.
Ke sana, klaim ke sini.
Dan yang mengklaim itu.
Tidak pernah kembali ke NU kecuali kalau sedang.
Punya masalah gitu.
Kira-kira begitu ya. Selebihnya.
Yang jelas pada dasarnya.
Bahwa NU sebagai
Lembaga tidak akan terlibat dalam.
Ya, tidak jadi pihak dalam.
Dan peran politik NU adalah.
Kemaslahatan bersama.